Desa adalah bagian dari sistem pemerintahan yang turut menjalankan pembangunan serta berkontribusi pada perekonomian.
Sumber daya alam serta kearifan lokal adalah potensi desa yang kerap kali terlupakan seiring dengan pesatnya perkembangan kota sebagai pusat pembangunan.
Hal ini menginspirasi munculnya Spedagi Movement, yaitu sebuah gerakan revitalisasi desa sebagai fondasi pembangunan berkelanjutan di tingkat lokal maupun global.
Nah, seberapa besar potensi desa di Indonesia dan bagaimana gerakan revitalisasi desa mampu mewujudkan kemandirian desa?
Kita akan bahas kali ini dalam Insight bersama saya, Desi.
Spedagi Movement adalah sebuah gagasan merevitalisasi desa untuk mengembalikan potensi dasar yang dimiliki daerah pedesaan.
Berawal dari bagian tugas akhir Singgih sebagai mahasiswa desain produk ITB.
Tak disangka, Magno bisa terkenal hingga ke mancanegara.
Bahkan, Magno beberapa kali meraih penghargaan.
Seperti juara kedua International Design Resource Award di Seattle, Amerika Serikat pada tahun 1995.
Pemenang Good Design Award 2008 di Jepang.
Dan memenangi Brit Insurance Design Award tahun 2009.
Makno hadir sebagai wujud Singgih mendorong kemajuan desanya.
Limpahan material kayu yang diiringi sentuhan kerajinan tangan.
Dia padukan dengan kemajuan teknologi elektronik.
Kreativitas Singgih tak hanya sebatas Magno.
Dia pun memperkenalkan produk sepeda berbahan dasar bambu bernama Spedagi.
Desain Spedagi mulai dikembangkan pada awal 2013.
Pada akhir 2014, kegiatan produksi Spedagi dimulai seiring dengan penyempurnaan berkelanjutan dalam hal desain dan proses produksi.
Sepeda bambu karya Singgih sepenuhnya buatan tangan dan merupakan sepeda perdana yang diproduksi di Indonesia.
Istimewanya lagi, Sigi membongkar fakta bahwa bahan baku bambu ternyata mampu menyerap getaran dengan sangat baik.
Melebihi logam ataupun serat karbon.
Sepeda.
Bambu Spedagi bukan hanya wujud sebuah produk berbasis sumber daya desa.
Tetapi juga menjadi pemicu awal lahirnya gerakan revitalisasi desa Spedagi.
Sebuah gerakan yang bertujuan membawa desa kembali ke harkat dasarnya sebagai komunitas lestari dan mandiri.
Iya.
Thank you.
Ya, sepeda.
kerajaan bandar bambu sepedagi
Adalah gerakan kreatif berbasis sosial yang mengajak masyarakat dan anak muda untuk berkolaborasi merevitalisasi desa.
Revitalisasi desa ini bertujuan untuk mewujudkan kemandirian serta keberlanjutan pembangunan di desa.
Nah, seperti apa persisnya gerakan revitalisasi desa yang dilakukan oleh Spedagi Movement dan sejauh mana manfaatnya bagi pembangunan desa?
Saya sudah ditemani di studio bersama Singgih Kartono, inisiator dari Spedagi Movement, dan Toto Sugito, Direktur Executive Strategic Collaboration Team.
Halo Bung Singgi dan Bu Toto, kita kenalan lama nih, dulu punya ini ya, Bike to Work ya, sekarang Spedagi Movement, agak mirip-mirip ya, beda tapi sama.
Sama-sama gerakan yang pokoknya ada kaitannya dengan sepeda.
Sementara saya ingat ini, Singgih ini sebenarnya mulainya bukan dari sepeda ya.
Itu ngetrend sekali ini yang radio yang didesain dan dibuat dari kayu.
Sebenarnya bisa cerita nggak sedikit sih, ini latar belakang Anda ini dari mana asalnya?
Dan kok karena kalau kita lihat ini dari segi desainnya sangat bagus ya.
Saya lahir di Desa Kandangan di Temanggung, Jawa Tengah.
Tahun 1986 saya kuliah di ITB di desain produk.
Kemudian tahun 92 saya lulus.
Saya cuma betah 2 tahun di kota dan saya memutuskan untuk pulang ke desa.
Rindu desa. Kenapa waktu itu nggak betah di kota?
Ya, saya nggak tahu ya, tapi saya memang nggak suka sesuatu yang terlalu crowded, terlalu ramai gitu.
Kemudian di akhir-akhir masa kuliah saya banyak berdiskusi sama teman-teman.
Saya membaca beberapa buku.
Waktu itu kampus itu masih apa ya, semangat kerakyatannya masih tinggi.
Jadi itu mengingatkan saya tentang desa dan karena saya udah agak lama berjarak dengan desa, saya bisa melihat apa sebenarnya yang terjadi di desa saya.
Dan itu yang mendorong saya untuk kembali.
Untuk kembali ke desa dan juga ini bisa bicara sedikit mengenai produk yang pertama yang dibuat Singgih.
Radio Kayu ini sebenarnya salah satu bagian dari karya tugas akhir saya.
Waktu di ITB.
Waktu di ITB.
Waktu itu saya juga mengambil tema craft, kerajinan, material kayu.
Itu sesuatu yang sebenarnya tidak dilihat karena ITB itu pengen yang bawa teknologi.
Tapi saya melihat bahwa kita itu sebenarnya punya resources yang sangat tidak terbatas di.
Sangat berlimpah tentang kayu, tentang budaya lokal, tentang kerajinan tangan.
Saya pikir itu sesuatu yang kita punya.
Kita punya fondasi di situ.
Jadi waktu itu saya memadukan antara kemajuan teknologi elektronik dengan basis resource yang kita punya.
Yaitu material alam dan kerajinan tangan.
Nah, jadilah radio-radio seperti ini.
Saya mungkin mau lihatkan sedikit pada kamera ya.
Karena ini dari segi desain kan cantik.
Ini ada inspirasi desainnya dari mana?
Sebenarnya radio ini punya filosofi yang dalam.
Karena walaupun ini lahir di desa.
Walaupun dari negara sedang berkembang seperti Indonesia.
Radio ini sebenarnya sebuah kritik dari kehidupan yang over speed, over consume ya.
Jadi semakin saya lihat terlalu banyak produk yang membanjiri kehidupan ini.
Sehingga jarak antara produk dan user itu menjadi semakin jauh.
Apalagi gadget-gadget ini biasanya kan dari bahan yang inilah metal dan lain sebagainya ya.
Ada dua yang sebenarnya saya ajukan dengan desain ini.
Pertama adalah saya ingin mendekatkan produk, hubungan produk dan user dengan memilih material kayu.
Karena material kayu itu secara emosional dia punya kedekatan dengan pengguna.
Kedua, saya belajar dari desain-desain di Skandinavia tentang sebuah produk yang timeless.
Sebuah produk yang timeless itu sebenarnya apa?
Yaitu pertama adalah simple, basic.
Kemudian proporsi bagus dan punya detail yang bagus.
Jadi resep itu saya turunkan ke dalam produk yang saya buat.
Makanya saya mau katakan bahwa ini desainnya mirip-mirip desain Skandinavia.
Simple tapi enak dan dipegang juga enak.
Dan katanya sudah punya apa ya, mendapatkan banyak award ya.
Dan ini jalan loh, tidak pakai baterai.
Depan belakang oke.
Nah, ini laku ya sebagai produk, ternyata diminati tinggi.
Brandnya Magno dijual di hampir seluruh dunia kecuali Afrika dan Timur Tengah.
Di Amerika Selatan sampai Argentina.
Di sebelah utara Eropa sampai Iceland.
Di sebelah timur sampai di Australia, Sydney.
Wow, luar biasa nih produk buatan anak bangsa tapi sudah melanglang dunia.
Kira-kira sampai saat ini sudah berapa ya jumlahnya diproduksi atau sudah enggak?
Di atas 10.000.
Di atas 10.000.
Kayu lokal, jadi kami memang selalu berprinsip bahwa semuanya harus dari bahan lokal.
Di luar elektronik ya, elektronik tentu kita datangkan dari luar.
Tapi kayu harus lokal, kayu pinus lokal, dan itu yang gelap itu kayu sonokling.
Kemudian yang merah kayu.
Ada beberapa desain ya di sini.
Ada berapa desain.
Atau Toto biasanya ini ya, kalau dengerin radio sekarang pakai gadget.
Tapi sampai sekarang masih tetap diproduksi kan?
Sekarang masih tetap diproduksi.
Tapi bukan Singgih sendiri yang memproduksi.
Bukan, saya melatih dari orang-orang lokal yang tadinya bukan perajin, jadi yang betul-betul belum pernah kerja kayu.
Tapi ini kan menunjukkan bahwa sebenarnya kalau kita serius dengan desa, dari orang yang sama sekali belum pernah kerja kayu, anak-anak muda, kalau dilatih dengan cara yang tepat, dengan keseriusan, kita bisa memproduksi sebuah produk yang kualitasnya dunia.
Iya, luar biasa.
Jadi ini bukan hanya untuk mendesain, memproduksi suatu produk dan menjualnya.
Tapi sebenarnya di situ ternyata ada spirit ini social entrepreneurship-nya juga ya.
Makanya kalau ini kan Toto kan sekarang membantu ya berkolaborasi.
Ini yang terakhir itu adalah sepeda ya.
Sebelum kita masuk mengenai caranya revitalisasi itu sendiri, mungkin kita bicara sedikit mengenai sepedanya.
Karena saya juga ini penggemar sepeda.
Ide dari Spedagi ini, karena ini unik ya, dibuat frame-nya dari bambu. Bambu.
Kenapa namanya Spedagi sih sebenarnya?
Sepedagi ini sebenarnya kembali ke apa ya? Saya itu sebenarnya desainer produk yang tidak pernah riset pasar.
Jadi saya mengikuti passion saya.
Itu doa saya sebenarnya.
Jadi proyek Magno ini sebenarnya memang dia dapat achievement yang tinggi ya.
Dia dapat award dari lembaga internasional seperti itu dan seperti yang saya cita-citakan dia menjadi salah satu ikon di desain dunia.
Tapi impact-nya itu saya lihat tidak seluas yang saya harapkan ke desa.
Jadi waktu itu saya gelisah dan terus berpikir.
Kenapa waktu itu tidak seluas yang diinginkan?
Ya, karena lebih fokus ke produk dan lebih fokus ke apa yang saya lakukan dengan workshop saya, kegiatan produksi saya.
Tapi saya ya itu tidak kecil, tapi saya ingin lebih luas lagi.
Saya ingin lebih meluas ke Indonesia, bahkan global ya.
Akhirnya tiba-tiba saya ngecek darah saya kolesterol tinggi.
Jadi waktu itu kemudian kepikir apa ya.
Hidup sehat soalnya waktu itu.
Terus akhirnya saya memutuskan untuk sepedaan.
Dan ternyata sepeda itu bukan hanya membuat saya lebih sehat.
Tapi kemudian.
Ke sebuah gagasan buat sepeda bambu.
Ya, saya lihat desa punya banyak sekali masalah.
Kemudian saya lihat juga bahwa desa punya potensi bambu yang luar biasa.
Dan kemudian saya lihat ada sepeda bambu yang dibuat oleh orang Amerika.
Yang sebenarnya mereka tidak punya resource bambu.
Dan itu dibuat dari bambu dengan teknik pekerjaan tangan dan itu sangat bagus ya.
Saya pikir ini kebangetan kalau saya nggak bikin gitu.
Dan ini desainnya kan bagus ya.
Bagus bagus. Sekarang ada berapa desain?
Sekarang ada empat desain.
Tapi yang dijual ini kan frame-nya saja kan?
Dan bambunya itu jenis bambu apa, Singgih?
Saya pakai bambu petung.
Itu banyak di desa Anda di Temanggung?
Reasonnya karena produk itu harus, kalau produk yang bagus dia harus berbasis pada lokalitas.
Dan bambu yang paling populer di tempat saya adalah bambu petung.
Dan itu ternyata bambu yang paling kuat.
Dan kemudian akhirnya juga menggiring desainnya menjadi sangat berbeda dengan desain-desain yang ada di luar.
Karena inspirasinya juga dari konstruksi usuk bambu yang biasa dipakai untuk konstruksi atap ya.
Mereka merangkap bambu itu menjadi lebih kaku ya.
Dan kenapa kemudian profil dari batang frame sepeda itu kemudian menjadi oval.
Dan ini dari segi biasanya kan kalau sepeda harus.
Tahan banting lah, tahan cuaca dan lain sebagainya.
Ini bagaimana Toto, Anda menurut Anda ini kualitas dari segi ketahanannya?
Excellent karena sebenarnya udah dicoba sama teman-teman.
Dari Jakarta sampai ke Madiun 700 kilo kurang lebih.
Terus ada teman kami Bob, satu tim juga.
Dari Jakarta ke Kandangan, ke Papringan.
Itu tidak ada masalah sama sekali.
Dan mereka merasakan nyaman gitu.
Jadi memang untuk.
Dan cukup ringan kan ya?
Iya, nggak terlalu.
Tapi untuk jarak jauh itu cukup nyaman.
Dan dari harga bagaimana Singgi ini bersaing atau?
Kalau saya boleh bicara, harga terlalu murah.
Terlalu murah ya, karena desainnya ini desain.
Iya, karena dengan desain seperti itu, saya kok rasanya nggak tega gitu.
Terlalu murah untuk desain yang seperti itu.
dan ini buatan teman
Dan ini buatan tangan ya semuanya ya?
Jadi sebenarnya setiap sepeda ini sangat sangat unik.
Ada tanda tangan Anda lagi di situ.
Ini memang harusnya collector's item ya.
Ini sejak tahun 2000.
Sampai sekarang ini laku.
Mungkin gini, kalau dalam case Indonesia, Indonesia itu kan masih brand minded luar ya.
Mungkin memang saya harus bawa ke tingkat dunia dulu baru orang sini yakin gitu.
Bawa ke Skandinavia dulu mungkin.
Kita break sebentar, tapi perjalanan diskusi saya masih panjang.
Karena ini kita bicara baru bicara produk ya.
Tapi di balik itu tuh ada filosofi, ada visi, ada misi, ada mimpi dan yang jauh lebih besar ya.
Dari hanya produk yang kita consume juga.
Kita istirahat sebentar.
Singgih dan Toto. Setelah yang berikut ini kita akan lanjutkan perbincangan.
Mengenai ya keberlanjutan gerakan revitalisasi desa khusus dengan Spedagi Movement.
Tetaplah bersama Insight.
Iya, kita lanjutkan pembahasan mengenai revitalisasi desa dan juga sepeda yang dibuat dari bambu ya.
Saya ditemani oleh Singgih Kartono, inisiator dari Spedagi Movement.
Dan Toto Sugito, Direktur Eksekutif Strategic Collaboration Team yang dulu Bike to Work, sekarang Spedagi Movement.
Ini menarik karena kata movement ini bukan hanya bergerak saja, tapi betul-betul movement ya, social movement.
Tadi sebenarnya Sigi belum jawab.
Kenapa Spedagi?
Sepedanya sudah tahu G-nya itu apa.
Ini sederhana aja.
Dulu waktu awal saya buat brand Magno itu mikirnya agak rumit.
Kalau sepeda ini sederhananya dari sepeda pagi.
Jadi Sepedagi.
Kalau radio Magno dulu.
Produk pertama yang saya buat dan itu kemudian saya pilih karena dia mencerminkan fungsinya sesuai dengan apa yang saya lakukan.
Itu saya selalu.
Apa ya, senang dengan detail.
Seperti itu. Iya, dan saya lihat juga ini sangat rapih ya, luar biasa ya.
Di balik ini kan sebenarnya ada tujuan yang lebih mulia lagi.
Makanya Toto jadi ikutan ya sejak 2 tahun yang lalu.
Terinspirasi, tergerak untuk berkolaborasi dengan Singgih.
Mungkin apa yang waktu itu membuat Toto merasa bahwa oke, saya mau ini.
Dari bike to work jadi fokus ke Spedagi movement dulu.
Ya, pada dasarnya memang saya suka aktivitas sosial.
Dan ternyata sepeda itu seperti halnya musik menjadi bahasa universal.
Jadi begitu ketemu Mas Singgi dengan produk ini, lalu dia bikin sepeda bambu.
Makin klop gitu ya, terus ketemu, terus ternyata ada misi besar di balik Spedagi.
Itu yang saya sangat-sangat bersemangat untuk ingin bisa kolaborasi.
Dan Spedagi Movement harus bisa menjadi nasional dan malah udah internasional sebenarnya.
Dan jadi semacam brand lah bagi Indonesia juga.
Ini harapan nih kira-kira yang akan.
Jadi tapi bentuk kolaborasinya seperti apa nanti, Toto? Ya.
Saya membantu bagaimana caranya.
Spedagi ini bisa tersosialisasi, terutama yang saya punya network ya dari kalangan sepeda.
Tapi tidak tertutup kemungkinan ya kepada pemerintah maupun barangkali DPR.
Soalnya ini benar-benar satu misi besar untuk bangsa.
Kalau balik ke misinya itu sendiri, mungkin bisa cerita.
Singgih, lebih rinci lagi apa sih yang diinginkan di balik adanya Spedagi Movement ini?
Dan apalagi berkaitan dengan revitalisasi desa itu.
Cinta terhadap desa sehingga sampai tinggal di sana dan ingin memperbaiki lah dari segi ekonomi dan kesejahteraannya.
Kata kuncinya memang desa.
Dan kenapa seperti itu?
Karena semakin lama saya tinggal di desa dan saya mencoba mendalami, melakukan eksplorasi potensi-potensi yang ada.
Kemudian juga saya melakukan visioning.
saya melihat bahwa desa itu sangat penting
saya melihat bahwa desa itu sangat penting
karena itu masa depan
Bukan hanya untuk Indonesia tapi juga untuk dunia.
Ada satu ilmuwan dari Itali, Ezio Mancini.
Open dan connected itu karena kemajuan teknologi informasi dan komunikasi.
Jadi inilah saatnya gitu.
Dan masa depan yang di
Masa depan wujud real.
Masa depan yang digagas oleh gerakan sustainability itu.
Sebenarnya salah satu wujud realnya adalah desa.
Tinggal di komunitas yang kecil.
Di mana kita bisa hidup dari sumber-sumber terdekat.
Kita bisa meraih kualitas hidup yang paling tinggi di sisi sosial, material, dan spiritual.
Sebenarnya hanya bisa diwujudkan di desa.
Dan Indonesia punya 74 ribu desa.
Dan hampir semua negara itu sebenarnya pada dasarnya asalnya adalah negara desa.
Kemudian kalau kita lihat.
Dasarnya komunitas ya.
Dan kalau kita lihat di negara-negara yang maju, mereka mulai bergerak ke sana.
Dan saya kemudian melihat kembali bahwa pre-industri dan post-industri wujudnya sama.
Yang membedakan cuma dua.
Apalagi dengan teknologi memungkinkan itu.

kalau kita lihat ya
apalagi kita juga lihat ya trendnya sekarang
Apalagi mungkin reaksi terhadap globalisasi.
Lokalisasi ini kan semakin penting ya.
Misalnya kalau makan juga dengan menggunakan produk-produk yang di sekitar dan lain sebagainya.
Sehingga carbon footprintnya yang kita keluarkan sebagai emisi yang merusak itu juga bisa dikurangi.
Tapi Anda mulai dari desa Anda sendiri.
Apa yang Anda lihat yang terjadi di desa itu sendiri?
Sehingga bisa melihat ini loh yang harus dilakukan, ini yang harus diprioritaskan.
Ya, mungkin salah satu itu adalah memberikan pekerjaan lah istilahnya atau kesibukan dan juga skills ya.
Problem terbesar di desa sebenarnya berasal dari brain drain.
Jadi berpindahnya orang-orang yang terdidik dan punya keahlian atau pengalaman dari desa ke kota karena belajar di perguruan tinggi yang tidak kembali lagi ke desa.
dan itu terjadi tidak terlalu lama
Dan itu terjadi tidak hanya di Indonesia.
Saya lihat di Jepang juga terjadi yang sekarang saya punya proyek.
Kami punya proyek di sana.
Juga di negara Eropa.
Di Amerika pun seperti itu.
Jadi karena memang di sana sumber ekonomi ya biasanya di perkotaan.
Jadi sehingga desa dianggap tertinggal atau kurang.
Dan saya melihat ketika Indonesia misalnya menjadikan ini sebuah fokus dari pembangunan di Indonesia.
Indonesia akan menjadi negara yang pertama di dunia yang mengusung pembangunan.
Desa sebagai prioritas dan ini kesempatan bagi Indonesia untuk setara dengan bangsa-bangsa lain.
Bahkan memimpin ya, jadi kalau kita serius melakukan gerakan kembali ke desa seperti itu.
Apalagi sekarang kan ada yang dana desa yang mungkin menjadi PR atau fokus dari pemerintah itu untuk memperkuat ya desa untuk memastikan bahwa tidak terbelakang lah istilahnya.
Nah, ketika memulai Spedagi Movement ini, apa langkah yang pertama dilakukan?
Karena ini kan semua kan bukan hasil barang pabrik lah, tapi hasil karya dari orang orang yang memang diberikan skill atau.
Kalau saya bisa menyampaikan dalam rumusan saya sekarang.
Jangan pernah membuat jalan kembali ke kota.
Mungkin itu yang membuat saya berhasil.
Karena waktu itu saya bukan tipe planner.
Saya menceburkan aja.
Saya udah punya keluarga.
Saya belum punya cukup modal.
Tapi mungkin karena saya tahu problem itu sangat serius dan jika tidak segera dibenahi akan menjadi sesuatu yang sangat-sangat menyedihkan.
Jadi waktu itu ya jalan dan tidak ada jalan kembali ke kota gitu aja.
Tapi seharusnya ya sekarang harusnya balik ya.
Kalau orang ya.
Jadi kalau Lebaran kan mudik ya harusnya ya mudik nggak.
Nggak perlu kembali lagi nanti ke Saya.
Mudik permanen.
saya udah mudik permanen tiga puluh tahun yang lalu
Istirahat sebentar, tapi nanti saya mau tanyakan lebih lagi secara konkret ya.
Apa apa program program khususnya untuk merevitalisasi desa dan juga melakukan training dan lain sebagainya ya.
Kita akan lanjutkan.
Memang mungkin peran anak muda saya lihat ya penting dalam hal ini, dan apa apa saja peran anak muda dalam revitalisasi desa ini kita akan lanjutkan perbincangan.
setelah yang berikut ini kita berhenti
Tetaplah bersama Insight.
Ya, kembali bersama Insight.
Topik kita kali ini revitalisasi desa dengan produk-produk yang sangat kreatif ya.
Dan tentu saja membutuhkan banyak dukungan dari berbagai pihak.
Salah satunya adalah anak muda.
Nah, seperti apa keterlibatan mereka?
Kita lanjutkan pembahasan bersama Singgih Kartono.
Inisiator Spedagi Movement dan Toto Sugito.
Direktur Eksekutif dari Strategic Collaboration.
Seperti kita lihat tadi, Singgih ini telah menciptakan satu desain dan produk yang sekarang ini terkenal nih di seluruh dunia ini.
Dijual di mana-mana.
Kecuali di Afrika mungkin karena mereka juga punya versi.
Kayu dari Afrikanya itu sendiri dan sepeda yang frame-nya ya dibuat dari kayu.
Dan ini semua bisa dari bambu.
Ini semua bisa dibeli online kan ya?
Bisa dibeli dan dipesan dan luar biasa buatan Temanggung.
Ini tidak dibuat di mana mana lagi.
Hanya di situ.
Hanya di Temanggung.
Oleh teman-teman di Temanggung.
Kandangan, Desa Kandangan.
Bisa cerita awal pertama kali menjual ide ini kepada teman-teman di sana dan mengajak mereka untuk membantu memproduksi itu seperti apa waktu itu reaksinya?
Orang kembali ke kampung biasanya dilihat punya uang dan mereka sebenarnya tertarik untuk terlibat karena daya tarik itu.
kemudian kedua adalah meyakinkan
kemudian kedua adalah meyakinkan
Kemudian kedua adalah meyakinkan.
bahwa mereka bisa membuat produk yang bagus
bahwa mereka bisa membuat produk yang bagus
Tapi saya belajar sebelumnya di waktu 2 tahun di Bandung, saya belajar dari guru saya, almarhum Pak Surya Pernawa.
Beliau menciptakan sistem yang saya sebut sekarang namanya New Craft.
Jadi dia sebenarnya menyusun sebuah sistem bagaimana menggunakan keterampilan tangan tapi bisa menghasilkan produk yang standar.
prinsipnya sebenarnya sederhana sekali bahwa setiap proses yang kita lakukan kita harus membuat produk yang standar
prinsipnya sebenarnya sederhana sekali bahwa setiap proses yang kita lakukan kita harus membuat produk yang standar
Jadi dari bahan benar, pengerjaan pertama benar, ininya benar, semua ya. SOP-nya itu sudah jelas ya. Asal semuanya benar ya akhirnya akan benar seperti itu.
Tapi mengajarkannya itu kan something else ya. Mungkin Anda sendiri yang membuat.
Itu kan sangat berbeda dengan mengajarkan seseorang untuk bisa memproduksi yang persis.
tidak mudah sangat tidak mudah

Tidak, sangat tidak mudah. Tapi Butuh waktu berapa lama waktu itu sehingga bisa menghasilkan produk yang memang pantas untuk dari orang yang tidak.
Bisa sampai bisa sebenarnya kalau cuma.
Fisik membuat hasil seperti.
Tapi membuat bahwa mereka.
Stabil seperti itu lebih dari.
Setahun karena ini merubah working attitude.
Membangun working attitude baru.
Mengubah mindset juga ya. Siapa siapa?
Mereka? Sorry, anak-anak muda?
Atau Ya, anak-anak muda.
Perajin saya itu sebenarnya.
Dan mereka belum pernah bekerja.
Di kayu sama sekali.
Sederhana aja. Mereka mulai terjun.
Dari teknik yang paling sederhana.
Katakanlah membuat mal.
Ngemal ya, ngemal. Tapi.
Ngemal itu ada tekniknya.
Kemudian memotong, mengamplas.
Membentuk ada istilah misalnya.
Mepet garis, tapi garis nggak boleh.
Hilang gitu loh. Itu sebuah.
Teknik-teknik yang teknis sekali.
Tapi ya guidance-nya harus begitu.
Harus telaten juga. Tapi harus.
Juga tegas. Tapi Anda happy?
Dengan perkembangan dari mereka?
Ada berapa sekarang anak binaannya?
Sekarang ada sekitar
Orang yang konsisten.
Untuk produksi terus, bekerja tiap hari.
Dan mereka ya bisa memproduksi.
Seperti ini. Jadi.
Sudah ada, sudah lahir.
Bahwa sikap bahwa mereka.
Punya keyakinan bahwa mereka bisa bikin.
Barang bagus. Sebelumnya mereka tidak yakin.
Bisa membuat seperti ini.
Tapi ide ide ini kan masih.
Di Desa Kandangan.
Di Anda ya. Ini dari.
Dimulai proyek ini?
Tahun 2013 sampai sekarang.
Ini dampaknya yang kelihatan.
Seperti apa sekarang?
Yang Anda rasakan? Apakah ada
Dari Kalau bicara tentang desa.
Secara keseluruhan desa itu ada banyak banyak.
Faktor ya. Salah satu yang menentukan.
Adalah struktur pemerintahan.
Demokrasi di desa.
Ini pada satu sisi bagus.
Tapi pada sisi yang lain juga tidak bagus.
Ya, saya harus mengatakan.
Bahwa selama saya di desa saya tidak pernah.
Punya kepala desa.
Yang seperti saya idamkan.
Dan itu memberikan sebuah dampak yang sangat sangat.
Kemunduran yang sangat jauh ya.
Yang saya tulis dalam sebuah media.
Saya menerbitkan media tahun 2000 dengan istri saya.
Ke masyarakat desa.
Sedih sekali karena banyak sekali.
Yang kemudian tertunda lama gitu.
Sepedagi ini sebenarnya kegiatan-kegiatan.
Sepedagi sebenarnya gagasan-gagasan yang lama.
Apakah ini? Apakah karena misalnya
Lebih ke capacity buildingnya atau memang
Sebenarnya akan sangat sangat mudah jika.
Pemerintah desa katakanlah.
Bisa selaras dengan kegiatan kami.
Karena mereka punya power.
Mereka memiliki kewenangan.
Regulasi, mereka punya kewenangan.
Menggerakkan masyarakat secara struktural.
Itu lebih mudah. Tapi.
Walaupun begitu, saya orang yang tidak pernah.
Menyerah ya, artinya saya.
Melihat bahwa sinergi dan pemerintah itu.
Saya yang bergerak di luar jalur pemerintah itu.
Punya sisi kelebihan.
Yaitu dia punya fleksibilitas.
Passion yang kuat, tapi dia.
Juga sebenarnya harus bersinergi.
Dengan pihak-pihak yang punya.
Seperti pemerintah, dia memegang.
Regulasi, dia memegang.
Dana dan dia.
Punya power seperti itu.
Jadi kalau ini bergabung sebenarnya akan jadi.
Tapi biasanya reaksi mereka ini.
Kan sudah ada nyata lah.
Istilahnya hasilnya bahwa.
Dengan adanya program ini.
Jelas keterampilan bisa ditingkatkan.
Kesibukan juga dan juga.
Brain drain itu kan bisa dikurangi.
Biasanya responsnya ini saya.
Saya ingin lebih tahu lagi apa yang membuat.
Mereka itu nggak mungkin.
Kurang yakin atau tidak terlalu mendukung?
Mungkin karena karakter Karena karakter. Atau mungkin tidak paham saja atau?
Saya pribadi yang terlalu keras.
Mulai merubah dan saya mulai.
Belajar untuk berkomunikasi dengan baik.
Dengan pihak pemerintah karena.
Jika saya berkeras terus.
Gagasan Spedagi ini justru akan.
Sekarang Spedagi itu bisa berkolaborasi.
Iya, dan kalau bisa ini kan direplikasi.
Ini mungkin di sini peran.
Anda ya Toto untuk.
Bisa membantu untuk lebih.
Effortnya. Ini apa kira-kira ya?
Sebenarnya idenya juga Karena Toto kan di.
Yang bukan di desanya kan.
Atau mau pindah juga ke Temanggung?
Saya someday saya.
Pengen pindah ke desa karena memang.
Saya terinspirasi dari Mas Singgi.
Betapa saya tiap hari harus.
Menghadapi, walaupun saya.
Nggak ngalami sendiri, saya naik sepeda.
Tapi begitu crowdednya.
Dari satu area.
Ke area itu benar-benar.
Habis waktu lah, wasting time.
Dengan sepeda.
Movement ini insya Allah.
Kita bisa bikin desa.
Di semua daerah gitu karena.
Memang menggerakkan anak muda itu tidak mudah.
Tapi ada satu hal.
Ada contoh suksesnya dulu baru.
Kita istirahat sebentar ya.
Toto dan Singgih, tapi kita akan lanjutkan yang.
Diskusi kita setelah yang berikut ini.
Sepedagi Movement. Tetaplah bersama Insight.
Pembahasan mengenai revitalisasi.
Desa bersama Singgih Kartono.
Inisiator Sepedagi Movement dan juga Toto Sugito.
Nah, saat ini Spedagi Movement itu masih.
Desa Kandangan ya. Di
Desanya Singgih yang.
Tidak akan pernah ditinggalkan.
Memberikan pelatihan dan.
Pekerjaan ini kan juga income kan sebagai.
Di sana yang membangun.
Dan membuat radio.
Dan sepeda ini. Apalagi.
Kegiatan yang dilakukan.
Yang penting pertama saya sampaikan bahwa.
Sepedagi dengan sepeda.
Bambu itu, sepeda bambu itu.
Sebenarnya ikon dari sebuah gerakan.
Kenapa kemudian sepeda bambu itu?
Saya pakai karena.
Merupakan wujud visual.
Dari mana revitalisasi itu.
Sendiri. Sepeda itu dibuat.
Dari bambu, material yang bagi.
Masyarakat desa seperti menjadi lambang.
Kemiskinan. Sebuah material.
Yang sangat berguna, tapi.
Sudah ingin ditinggalkan karena mereka sudah bosan.
Dan nilai ekonomisnya tidak terlalu tinggi.
Nah, ketika saya membuat.
Menjadi sepeda bambu ini.
Secara real ya bahwa.
Ternyata ini bisa dibuat sebuah produk.
Yang modern, yang baru.
Dan punya nilai tambah tinggi.
Sepeda bambu ini.
Kalau dihitung cuma bambunya.
Dari satu batang bambu.
Sepertujuh. Ya, jadi artinya.
Saya pakai bambu yang besar.
Satu batang bisa jadi sekitar 7 frame.
Harga satu batang itu.
Sekitar cuma 75 ribu.
75 ribu. Jadi sebenarnya tidak perlu.
Menebang bambu itu terlalu banyak untuk memproduksi.
Taruhlah memproduksi secara.
Tapi nilai tambahnya kan tinggi karena.
Satu frame itu saya bisa jual.
Paling murah 3,5 juta.
Jadi di mana sebenarnya.
Uang ini akan lari adalah.
Karena itu dikerjakan dengan handmade berarti.
Kan orang yang bekerja seperti itu.
Harus dilakukan dengan cara apa?
Kalau saya sebut tadi, kita itu.
Pembangunan kita itu.
Kalau orang dari
Negara maju mereka dengan sendirinya akan.
Bergerak ke sana. Tapi post industry.
Itu sebenarnya kan wujudnya sebenarnya desa.
Tapi bukan desa yang dikaitkan dengan kemiskinan.
Keterbelakangan, tapi sebaliknya kan.
Ya, walaupun image.
Masyarakat seperti itu. Jadi.
Bagaimana sebenarnya kita merubah persepsi itu.
Salah satu proyek yang kami lakukan adalah.
Pasar Papringan. Jadi pasar Papringan.
Itu sebuah contoh yang saya sebut.
Seperti menjemput masa depan.
Yang tertinggal di masa lalu.
Menemukan masa depan yang.
Tertinggal di bagian belakang.
Karena Papringan itu sekarang menjadi tempat.
Seperti tempat pembuangan sampah, tempat orang.
Sangat tidak suka. Paling sering.
Digusur untuk perumahan seperti itu.
Di situ ya. Ya. Nah, pasar Papringan.
Ini dengan pendekatan kreatif.
Kita bisa merubah image.
Dari Pasar Papringan dengan.
Sebuah pengalaman nyata dari tempat.
Yang sangat tidak disukai.
Masyarakat itu bisa beraktivitas di situ.
Karena itu menjadi bersih, menjadi indah.
Bahkan punya nilai ekonomi.
Apa apa saja yang ditawarkan di situ?
Kegiatannya dan dari segi space.
Pertama adalah sebuah.
Sebuah space yang sama sekali.
Baru. Jadi itu.
Menjadi public area yang baru ya.
Menemukan halaman yang sekarang hilang di depan.
Ada di belakang. Kemudian.
Kedua adalah tempat di mana masyarakat bisa.
Berjual beli. Dan yang
Diperjualkan di situ adalah.
Sesuatu yang dari lokal, makanan lokal.
Kami mengajari petani-petani.
Yang tadinya belum pernah.
Berjualan sama sekali, mereka.
Dalam satu hari yang sebenarnya.
Durasinya cuma setengah hari. Mereka bisa.
Habis jualan itu.
Jadi ini sesuatu yang.
Secara ekonomi real sekali.
Dan mereka kemudian.
Karena tempat ini didatangi banyak.
Orang, mereka mendengar sendiri.
Endorsement dari pihak luar.
Ini tempat ini indah. Jadi mereka sendiri kemudian.
Berapa lama dan bagaimana?
Inisiasinya, apalagi kan tadi Anda katakan.
Pemerintah lokal juga.
Kurang mendukung dan lain sebagainya.
Ini bagaimana cara
Menggerakkannya dan apakah memang.
Melibatkan seluruh komponen dari desa.
Itu sendiri atau mungkin Anda harus.
Mendatangkan teman-teman dari.
Luar untuk memberikan.
Ide dan mungkin.
Mengerjakannya kan. Salah satu.
Kegiatan Spedagi adalah.
Jadi kami dengan kegiatan kami.
Kami menarik anak-anak muda untuk terlibat.
Di situ dan salah satu.
Volunteer yang kemudian menjadi.
Pengelola pasar Papringan adalah.
Lulusan S2 dari Jepang.
Yang dia memutuskan untuk tinggal di
Desa dan kemudian terlibat.
Dan melakukan ini.
Karena setiap membuat.
Pasar Papringan, kami harus melakukan.
Sampai kita harus tahu.
Jam berapa anak-anak itu punya waktu luang.
Jam berapa ibu-ibu itu punya.
Waktu luang. Jam berapa?
Mereka ini aktivitasnya apa?
Kondisi dapur apa?
Pengetahuan apa? Masakan yang
Mereka masak sehari-hari itu.
Masakan tradisional lama yang sudah tidak.
Muncul. Semua dipetakan.
Kemudian nanti baru kita membuat.
Dianalisa dan membuat perencanaan. Dan
Semuanya dilakukan partisipatoris.
Pemerintah itu kadang tidak.
Menyaksikan ya, karena misalnya.
Sederhana aja waktu kita membuat pasar Papringan.
Yang kedua, sekarang kan eranya orang.
Pergi ke mall. Bagaimana
Mungkin kamu membawa orang.
Ribuan bisa datang.
Ke Papringan yang tempat sampah seperti.
Itu. Jadi banyak.
Hal-hal yang kayak gitu. Tapi kami punya.
Keyakinan bahwa itu bisa.
Dilakukan dan ternyata selama ini sukses.
Kelihatannya. Ya, saya juga kaget.
Sendiri bahwa itu ternyata memang.
Berhasil seperti itu. Dan ini sebenarnya bisa.
Dijadikan salah satu destinasi.
Wisata juga, jadi bukan hanya.
Oleh orang-orang sekitar itu.
Tapi ya kenapa?
Sekarang kan banyak yang mungkin.
Mumet tinggal di kota ingin.
Menghirup udara segar.
Dan lain sebagainya. Tapi yang
Mungkin yang paling penting sebenarnya.
Adalah gini, saya.
Spedagi itu sebenarnya agak.
Berbeda dengan konsep pengembangan.
Desa wisata. Jadi kami melihat.
Bahwa seharusnya yang perlu itu.
Desa itu direvitalisasi. Ketika
Menjadi sehat, dia menjadi tempat yang
Menarik untuk orang datang. Sebagai contoh.
Papringan yang tadinya.
Tempat sampah ketika.
Bukan sesuatu yang menarik.
Bukan air terjun yang indah, bukan.
Kebun teh yang menghampar.
Luas, tapi ini sesuatu problem.
Ketika kemudian kita.
Revitalize, otomatis orang akan datang.
Seperti itu. Karena menjadi tempat yang sangat menyenangkan.
Singgih dan juga Toto, dan setelah yang berikut ini kita akan lanjutkan perbincangan kita ya, mungkin apa-apa saja tantangan.
Depan untuk menyukseskan dan juga.
Supaya lebih lebar lagi ya sayap dari gerakan revitalisasi desa ini.
Terima kasih Anda masih bersama Insight.
Berbagai rintangan ya harus.
Dilewati untuk menyukseskan gerakan.
Revitalisasi desa ke depan.
Spedagi Movement.
Seperti apa saja tantangannya?
Dan juga apa rencana untuk
Mengembangkan gerakan ini. Kita lanjutkan.
Perbincangan bersama Singgih Kartono.
Dan juga Toto Sugito.
apa yang akan terjadi
dalam perjalanan ini

Lulusan ITB, desainer ya.
Dan sebenarnya bisa hidup happy happy di Bandung.
Ada di kota, tapi.
Rindu terhadap kampung halaman.
Namanya Desa Kandangan sekarang dengan.
Spedagi Movement ini sudah disulap lah.
Menjadi ada kegiatan ekonominya.
Di sana banyak yang membuat.
Radio dari kayu yang.
Diekspor sekarang kan di seluruh dunia.
Dan juga sepeda yang dibuat.
Dari framenya dari bambu.
Lokal dan juga ada pasar.
Papringan yang ternyata.
Sukses juga ya untuk.
Bahkan ada orang dari Jepang katanya.
Yang orang asing juga katanya sudah.
Di situ mengembangkannya.
Nah, orang bisa.
Aduh, ada tempat penginapan misalnya.
Populer kan pasti orang.
Ingin ke sana. Nah, fasilitas.
Infrastruktur lainnya bagaimana, Singgih?
Sepedagi ini sekarang punya homestay.
Dan homestay-nya unik karena.
Sebenarnya dari bahan-bahan sederhana, tapi.
Hamparan depan sawah.
Ruangannya sebenarnya kecil.
Jadi satu ruangan kecil itu bisa 4 orang.
Kalian datang, teman-teman datang.
Untuk saling bertemu, tidak tinggal.
Di kamar privat. Jadi bikin.
Aja kecil, nanti kan keluar ngumpul.
Makan bareng seperti itu.
Kemudian ada bike tour ya.
Baik tour itu beda dengan orang yang.
Bersepedaan, lihat tempat-tempat.
Indah. Saya sering bawa.
Mereka ke kuburan.
Jadi saya pengen menunjukkan.
Kita itu suatu hal yang.
Salah satu yang bagus di keliling.
Kuburan itu selalu ada pohon bambu.
Karena itu dibutuhkan untuk proses.
Kuburan yang baik itu.
Tidak boleh dibuat permanen.
Karena harus berganti.
Kemudian kuburan itu kan sebenarnya ending.
Jadi sebenarnya bagaimana kita.
Dari revitalisasi ini akhirnya ada.
Ke rumah masa depan.
Jadi intinya adalah bagaimana kita.
Memaknai kembali dan bisa menyampaikan.
Itu ke orang yang datang.
Tapi ke depannya, oke, ini.
Di satu desa ini kalau bisa kan direplikasi.
Di seluruh Indonesia.
Apalagi memang sekarang pemerintah saya lihat.
Dengan dana desa, fokus ke desa.
Penguatan dan juga pengentasan.
Kemiskinan, supaya kesenjangan antara.
Kota dan desa juga tidak terlalu luas.
Ini apa yang bisa dilakukan ya?
Kami sekarang menginisiasi.
Satu program sedang mempersiapkan.
Ada satu kata kunci yang penting.
Sekarang itu adalah membangun.
Dengan generasi sekarang.
Dan ke depan. Mereka sudah punya.
Cara berpikir yang berbeda, punya.
Visi yang berbeda.
Pendekatan kreatif lah yang paling penting.
Juga pendekatan kreatif ini salah satu.
Kata kunci untuk yang saya sebut tadi.
Menjemput masa depan yang tertinggal di masa lalu.
Bagaimana mencintai kembali.
Mantan itu susah.
Tidak dengan pendekatan kalau.
Kalau dengan pendekatan mainstream.
Mantan nggak akan kembali atau kita.
Nggak mungkin menyukai kembali.
Pasar Papringan itu dengan pendekatan mainstream.
Papringan yang jadi tempat.
Sampah. Nah, pendekatan mainstream tidak akan.
Bisa menjadi sesuatu.
Tapi dengan membuat merubahnya menjadi pasar Papringan.
Dengan design thinking.
Ya saya sebut itu dia akan.
Bisa kemudian seperti itu.
Tapi mau tidak mau kan ya.
Atau dukungan dari instansi.
Itu dari pemerintah untuk menyebar.
Luaskan ide ini kan.
Idealnya memang harus.
Didukung oleh pemerintah.
Tapi kami selalu harus bergerak.
Sambil ini bergerak, kami ingin.
Dan selalu ya dengan teman-teman dari.
Dari strategic collaboration ini.
Teman-teman ini membantu untuk.
Berkomunikasi dengan pemerintah.
Atau pihak-pihak lain agar.
PCMT itu sebenarnya satu lembaga yang.
Punya fungsi tiga.
Dengan fokus desa.
Sekarang desa itu tidak maju karena apa?
Tidak ada yang mendampingi.
Yang secara intensif tidak ada.
Kalau ada problem di situ.
Siapa yang memecahkan? Tidak ada.
Pentingnya ada ini ya fasilitator.
Untuk capacity building itu sendiri.
Nanti ke depan kira-kira bagaimana Toto karena.
Karena Anda sudah.
2 tahun ini kan sudah ikut terlibat.
Nanti bentuk-bentuk kolaborasi yang kira-kira.
Anda bayangkan seperti apa saja?
Ya, kami tim sebenarnya.
Berencana untuk membuat.
Yang sebenarnya di bulan Agustus.
Kami ingin ke Belanda.
Dari kota industri.
Ingin bisa menjadi satu viral.
Buat masyarakat Indonesia.
Itu akan didokumentasikan.
Ya, sekarang semua harus lewat inilah.
Menggunakan social media atau internet ya.
Anak muda memang selalu begitu.
Kalau melihat sudah jadi.
Dan apalagi internasional.
Mereka akan lebih bergerak gitu.
Mudah-mudahan sih tahun depan kita akan.
Lebih agresif lagi.
Jadi belum terlaksana.
Tahun ini, tapi tetap.
Bagaimana caranya supaya.
Benar-benar harus berjalan.
Biasanya demikian, harus sukses dulu.
Nanti baru pemerintah ikut.
Setelah melihat ada.
Ada hasilnya. Kalau untuk
Funding dan lain sebagainya.
Apakah bisa melibatkan dari donor atau pihak
Internasional, karena pasti bagi mereka kan.
Juga ini suatu proyek yang sangat menarik.
Apalagi produknya juga produk yang.
Ya harus, memang harus kita lakukan.
Dengan pemerintah untuk donasi ya.
Kami juga sudah melakukan.
Pendekatan kepada Bekraf.
Pada Kemenko Perekonomian.
Dan sebagainya. Karena.
Tidak sedikit yang.
Dana yang kita butuhkan untuk.
Menjalankan misi besar ini.
Itu mungkin kerjasama dengan private juga ya.
Swasta biasanya kan mereka punya dana.
Untuk memberikan pekerjaan.
Skills dan lain sebagainya kepada.
Terakhir mungkin Singgih.
Mimpi besar Anda dengan adanya.
Kalau sudah menjadi national movement itu.
Bentuknya itu seperti.
Seperti apa atau desa seperti apa.
Visi Spedagi itu sebenarnya.
Antara kota dan desa.
Dan menjadikan desa sebagai
Global yang sustain.
Ini sebenarnya adalah.
Kesempatan yang paling baik, momentum yang
Paling baik ketika Indonesia.
Ingin menjejarkan dengan bangsa-bangsa.
Yang maju lainnya.
Kita bermodal pada permasalahan yang kita hadapi.
Sekarang. Tapi ini isu yang
Dan paling ujung. Dan.
Memang membawa arah yang.
Menuju arah yang benar ya tentang.
Bagaimana meraih sustainable itu.
Juga sebenarnya hanya bisa teraih dengan.
Dan Pancasila itu sebenarnya salah satu.
Di PBB itu benar SDGs ya.
Tapi lembaga PBB.
Sendiri tidak menunjukkan.
Kesetaraan karena ada lima negara yang punya hak veto.
Jadi ini satu hal yang
Menurut saya kontradiktif ya.
Tapi mau tidak mau ya kita juga harus.
Berusaha sendiri ya untuk.
Memperbaiki nasib sendiri, jangan.
Artinya kita mewujudkan SDGs itu dengan.
Sebuah pendekatan baru dengan semangat.
Baru dan Indonesia punya peluang yang.
Sangat inspiratif ya, lulusan ITB.
Desainer dengan produk yang luar biasa.
Kualitasnya, tapi ternyata dibalik.
Semua itu ada visi.
Yang jauh lebih besar dan jauh lebih.
Mulia dan memang kita sebagai manusia juga.
Membutuhkan balance itu ya.
Emang kadang-kadang kan tinggal di
Desa kan kesannya sekarang justru.
Tidak ada stres, tidak ada kemacetan.
Dari rumah ke kantor cuma 32.
Kantor atau mungkin rumah kantornya.
Di rumah. Pak Iman.
Naik sepeda lah. Naik sepedanya terlalu dekat.
Terima kasih banyak.
Toto dan juga Singgih.
Sukses selalu. Ya.
Dan mungkin satu hari saya juga akan.
Desa sebagai kawasan.
Yang memiliki ekosistem.
Alami serta kearifan.
Lokal membutuhkan pengembangan.
Sumber daya yang berkelanjutan.
Agar memiliki dampak sosial.
Melalui gerakan sosial yang
Didukung oleh kreativitas.
Revitalisasi desa mampu mengubah.
Wajah desa serta menghasilkan.
Produk lokal yang berkelanjutan.
Nah, semakin besar dampak sosial.
Dari revitalisasi desa.
Tentu tidak hanya meningkatkan.
Kesejahteraan masyarakat desa, tapi juga mampu.
Dengan menjadikan pembangunan desa.
Sebagai bagian dari tujuan.
Jangan lupa saksikan kembali Insight besok.
Bersama saya Desi Anwar.
Sampai jumpa dan bye-bye.